Inilah Siti Badariah, penggagas Kampung Baca Tanjung Saleh atau Tansal.
Kampung Tanjung Saleh berada di pesisir Sungai Kakap dan berhadapan dengan Laut Cina Selatan.
Sejak Desember 2017, Siti Badariah bersama teman-temannya mulai menggagas sebuah taman baca di tempat ini.
Dan kami beri nama Kampung Baca Tansal.
Kampung Baca Tansal itu awalnya pemberian nama itu kata kampung karena berasal dari dusun Kampung Tengah.
Dan baca gerakan literasi membaca itu sendiri, serta Tansal itu singkatan nama desa, Tansal Tanjung Saleh.
Awalnya buku diperoleh dari perpustakaan di kantor Kepala Desa Tanjung Saleh.
Namun kini koleksi buku di Kampung Baca semakin beragam.
Yang membuat anak-anak betah berada di rumah Kampung Baca.
yang didirikan oleh kampung baca

Saat pandemi, saat kegiatan belajar mengajar secara tatap muka dihentikan.
Dan siswa hanya belajar secara online.
Kampung Baca menjadi satu-satunya tempat anak-anak menerima pembelajaran.
Di Desa Tanjung Saleh, meski ada sinyal telepon,
Namun akses internet sangat lemah dan lambat.
Sehingga anak-anak masih belajar secara manual.
Selain itu, Desa Tanjung Saleh hanya bisa diakses dengan kendaraan air.
Untuk menuju ke Desa Tanjung Saleh, perjalanan ditempuh dengan roda 2 atau roda 4 sekitar 50 menit.
Kemudian melanjutkan perjalanan dengan kapal motor sekitar 30 menit.
Rumah Kampung Baca ini berada di tengah permukiman.
Dan berhadapan langsung dengan sungai.
Yang menjadi satu-satunya jalur lalu lintas transportasi air ke berbagai daerah lainnya.
Bagi Siti Badariah, sebelum ada Rumah Kampung Baca,
Ia kerap melakukan perjalanan keliling kampung ke rumah-rumah warga.
Untuk mengajak anak-anak di pesisir ini gemar membaca.
Nah, untuk akses jalan, kami di sini cuma menggunakan motor air.
Karena akses jalannya menggunakan air, tidak ada akses darat.
Sehingga mempersulit kami untuk setiap hari berkunjung di sini.
Sedangkan motor penumpang cuman ada dari pagi sekitar jam 7 lewat sampai jam 4 itu sudah habis.
Beruntung saat ini rumah Kampung Baca di Tanjung Saleh sudah berdiri di dua lokasi.
Ini karena tingginya minat anak-anak terhadap buku bacaan.
Jadi kalau hari-harinya saya juga mengajar di salah satu SD swasta yang ada di Kota Pontianak.
Nah, setiap weekend saya selalu ke sini untuk sekaligus mengajar adik-adik yang ada di Kampung Baca Tansal.

Kini Siti Badariah bisa tersenyum melihat anak-anak di pesisir.
Dapat menikmati buku bacaan.
Terlebih didirikannya Kampung Baca adalah kilas balik dirinya.
Yang semasa anak-anak sulit mendapatkan buku bacaan secara gratis.
Siti Badariah melihat buku adalah sumber pengetahuan yang harus dirawat.
Keberadaan Kampung Baca Desa Tanjung Saleh menjadi contoh bagi desa lainnya untuk berinovasi.
Agar anak-anak pesisir tidak ketinggalan dari anak lainnya di penjuru negeri.
Di tengah keterbatasan dan pandemi COVID-19.
Kuburaya, Kalimantan Barat.